Masih bersama saya Maidop Elvrina di Rumah Pemilu, Saudara Presiden Joko Widodo.
Angkat bicara soal namanya yang digadang-gadang akan menjadi Ketua Umum Partai Golongan Karya atau Golkar.
Jokowi menyebut dirinya sementara hanya menjabat sebagai ketua Indonesia saja atau menjabat sebagai presiden. Kami hitung bersama.
Presiden Jokowi menanggapi isu akan menjadi ketua umum Partai Golkar.
Saat melakukan kunjungan kerja ke Pontianak, Kalimantan Barat hari ini.
Di hadapan awak media, Jokowi berseloroh hanya menjabat sebagai Ketua Indonesia alias Presiden.
Sementara itu, Saudara, Komisi Pemberantasan Korupsi mengusulkan ada aturan penertiban penyaluran bansos jelang pilkada.
Sebab KPK menyoroti adanya kenaikan anggaran bansos jelang pilkada.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata berharap ada aturan soal penyaluran bantuan sosial jelang pilkada.
Yakni dilarang disalurkan 2 atau 3 bulan jelang Pilkada 2000.
Bansos kerap disalahgunakan untuk mendulang suara.
Jika diatur, diharapkan nantinya bisa meningkatkan kualitas pilkada.
Apa pun nanti ya yang melarang penyaluran bansos 2 bulan atau 3 bulan sebelum pilkada.
Coba upayakan Bapak sekalian, Pak Sekjen, Pak Inspektur.
Jangan ada penyaluran bansos.
Kalau mau cari sekarang boleh, atau setelah pilkada.
Dan ya, kita tidak mengkritisi apa yang terselenggara kemarin kan.
Menjelang Pilpres kan banjir bansos dan masyarakat sangat senang sekali.
Ya, kita sudah menduga hal itu pasti terjadi.
Sesuai dengan apa? Ya, survei kami di KPK sekalian.